Apa sih tujuan pemerintah menurunkan ini?
Yang pertama adalah memang untuk meringankan beban masyarakat.
Bayangkan saja kalau dulu dengan tarif 900 sampai 1 juta misalnya.
Apalagi dengan aturan yang sekarang ini yang mengharuskan.
Semua penerbangan atau perjalanan misalnya harus dengan real time PCR.
Bayangkan kalau 10 orang harus 10 juta yang disiapkan uang.
Itu kan luar biasa.
Padahal dalam kondisi sekarang ini, di mana semasa pandemi ini,
Implikasi terhadap ekonomi luar biasa.
Sehingga dengan demikian kita mengharapkan masyarakat kita.
Jangan dibebani terlalu banyak begitu.
Jangan memberikan beban terlalu besar kepada masyarakat.
Sehingga dengan demikian masyarakat kita bisa melakukan aktivitasnya.
Artinya kalau ada yang melanggar ini.
Masyarakat apakah bisa melakukan pengaduan?
Ataupun lab tersebut bisa ditindak begitu, Prof?
Ya, bisa saja melaporkan kepada Dinas Kesehatan.
Kemudian Dinas Kesehatan akan melakukan investigasi.
Melihat apa betul apa tidak informasi itu.
Untuk selanjutnya tentunya dilakukan pembinaan.
Pembinaan ini tentunya bertingkat mulai daripada misalnya.
Teguran lisan, kemudian bila belum patuh juga diberikan teguran tertulis.
Teguran pertama, teguran kedua, akhirnya teguran ketiga.
Kalau memang tetap melanggar, maka tentunya.
Dinas Kesehatan mempunyai kewenangan untuk mencabut izin operasional.
Daripada laboratorium tersebut.